Ya, sementara itu ratusan massa simpatisan Rizieq Shihab Kota Tangerang, Banten mendapat penghadangan aparat Polres Metro Tangerang Kota di Balai Kota Tangerang saat hendak menggelar aksi demonstrasi di Mapolrestro pada Rabu siang.
Massa menuntut Polda Metro Jaya membebaskan Rizieq Shihab dan mengusut tuntas kematian 6 Laskar FPI.
Massa dilarang menggelar aksi demonstrasi sehingga diminta untuk membubarkan diri.
Massa yang dipukul mundur akhirnya menggelar aksi di depan kantor MUI Kota Tangerang.
Salah seorang pendemo, Habib Hussein, mengatakan aksi ini meminta pembebasan Rizieq Shihab dan pengusutan tuntas tewasnya 6 pengawal Rizieq Shihab.
Masa simpatisan Rizik Syihab ini memilih membubarkan diri secara tertib.
Mereka akan kembali menggelar aksi Jumat besok di Istana Negara, Jakarta.
Sebab kita umat Islam ini, kita di Indonesia ini negara hukum. Negara hukum.
Jadi coba dengan hati yang jernih, akal yang sehat.
Betul-betul dijalankan secara adil.
Perkembangan proses penanganan yang sedang dilakukan oleh jajaran kepolisian Polda Metro Jaya maupun Bareskrim.
Karena ini sangat penting, karena di situlah kita akan bisa tahu mana yang benar, mana yang tidak.
Dan saya yakin Polri melakukan proses penanganan ini berdasarkan scientific crime investigation.